Kurcaci. Pada suatu hari di kerajaan Paradonia yang agung, hiduplah seorang raja bernama Raja Markus yang cintanya pada apel diketahui oleh semua orang di kerajaan. Sepanjang hari dia hanya makan apel dan tidak mau membaginya dengan anak perempuannya yang
Cinta, yaitu Putri Alma. Kau tahu aku mencintaimu, Alma, tapi cintaku pada apa melampaui semuanya.
Itu tidak adil, Ayah.
Yang aku minta hanyalah satu gigitan.
Sayangku, walaupun aku mau, aku tidak bisa dan kau tahu kenapa.
Ya, ya, ya, aku tahu.
Kau telah membuat orang tua bijak membaca mantra di.
Semua pohon di kebunmu dan siapa pun yang memakan apel akan diseret ke dalam dunia bawah tanah.
Ya, aku telah mendengarkan hal itu jutaan kali.
Biarkan aku memakan apelku dengan damai.
Tidak peduli apa yang terjadi, hari ini aku akan mencicipi apel.
Pada sore hari, ketika raja.
Pergi tidur siang.
Putri Alma mengeluarkan mainan bertepuk emasnya.
Dan membawanya di dekat taman tempat para penjaga berdiri.
Bersembunyi dia meletakkan mainan itu.
Seketika itu mulai bertepuk tangan dan bergerak di dekat para penjaga.
Tapi sang putri merasa heran karena tidak ada satupun penjaga yang bergerak.
Mainan itu berhenti di dekat seseorang.
Dan ketika Putri Alma mendongak.
Dia melihat seorang pria berpakaian seperti seorang pangeran.
Dia segera mengerti bahwa itu adalah Pangeran Mighty.
Yang datang untuk meminta menikah dengannya.
Putri Alma segera berlari kembali ke istana.
Kemudian pada hari itu.
Ketika Raja Markus dan Pangeran Maiti sedang berbicara di aula.
Para pelayan membawakan Putri Alma.
Oh, lihat itu putriku Alma.
Ini.
Pangeran Baiti dari Kerajaan Reston.
Apa kabar, Putri Alma?
Terima kasih telah bertanya.
Ya, sepertinya kalian berdua akan akur.
Putriku, mengapa kau tidak ajak Pangeran Mighty melihat-lihat kerajaan kita?
Ketika sang putri dan sang pangeran keluar dari kastil.
Dan berjalan menuju taman, dia bertanya.
Jadi, mengapa mereka memanggilmu Pangeran Mighty?
Oh, itu karena aku adalah pangeran tertinggi di seluruh dunia.
Aku telah memenjarakan naga, membuat singa membungkuk di depanku.
Dan telah mengalahkan pasukan beruang.
Aku adalah pria terhebat yang pernah ada di bumi.
Ya ampun, orang ini benar-benar pamer.
Oh, benarkah begitu?
Lalu aku harus jadi putri yang paling beruntung yang hadir di hadapanmu.
Dan karena kau begitu berani dan datang untuk meminta bantuanku dalam pernikahan.
Aku ingin meminta bantuanmu sebelum kita berdua mengikat janji.
Apakah kau melihat pohon-pohon apel yang di sana?
Yang aku inginkan hanyalah makan apel dari salah satu.
Apakah kau cukup baik untuk memetik satu apel untukku?
Aku akan dapatkan apel untukmu.
Saat sang putri dan sang pangeran berjalan ke arah penjaga.
Nexus menghentikan mereka.
Tuan Putri, tempat ini terlarang atas perintah raja.
Saat itu, Nexus melepas helmnya dan menatap langsung ke arah mata Pangeran Mighty.
Putri Alma merasa terkejut melihat betapa tampannya wajah Nexus.
Ya ampun, sekarang di hadapanku ada Tuan Perkasa.
Aku mengikuti perintah raja, yang mulia.
Aku akan memiliki.
Saat itu Putri Alma menyela.
Hmm, pangeran yang perkasa, biarkan saja.
Aku rasa keinginanku untuk memakan apel tidak akan terpenuhi.
Hal ini menyentuh Nexus yang tidak mengerti bahwa putri yang nakal itu hanya berpura-pura.
Oh, putriku, tolong jangan berkata seperti itu.
Aku tidak ingin membuat raja marah.
Tapi dia tidak akan pernah tahu.
Biarkan pangeran perkasa dengan cepat memetik apel dan kita akan segera menuju.
Nexus berpikir sebentar, lalu mengangguk.
Baiklah, satu apel saja.
Oh, bukankah dia itu manis sekali?
Ketika Nexus bergerak, Pangeran Mighty berjalan ke pohon.
Dan memetik sebuah apel yang tergantung sangat rendah.
Segera setelah sang putri diberikan apel, dia menggigitnya dan menikmatinya.
Ini adalah makanan terlezat yang pernah aku rasakan.
Tiba-tiba seekor naga muncul dari bawah permukaan tanah.
Dia meraih Putri Alma dan masuk ke dalam tanah.
Pangeran Mighty menggigil dan Nexus terkejut.
Semuanya terjadi begitu cepat sehingga tidak ada seorang pun dari penjaga termasuk Nexus sendiri yang punya waktu untuk bereaksi.
Saat itu, raja berlari ke arah taman karena dia mendengar ada suara raungan naga.
pangeran maiti menjelaskan segalanya
pangeran maiti menjelaskan segalanya
pangeran maiti menjelaskan segalanya
Putriku.
Pangeran Mighty menjelaskan segalanya kepada raja yang sekarang marah pada Nexus.
Nexus, beraninya kau membiarkan dia memakan apel itu.
Rajaku, aku minta maaf, tetapi sang putri sangat kesal dan ingin sekali memakan apel itu.
Aku merasa salah.
Kau pikir tidak sulit bagiku untuk mengatakan tidak padanya selama ini?
Taman ini dikutuk.
Apa maksudmu, Yang Mulia?
Pria tua bijak mengutukku bertahun-tahun yang lalu ketika aku berburu di hutannya.
Aku menginjak sepiring apel secara tidak sengaja dan dia mengutukku bahwa aku harus makan apel selama sisa hidupku.
Kalau tidak, orang-orang kerajaanku akan menderita.
Dan naga itu tidak akan membiarkan siapa pun hidup.
Dan jika ada orang yang makan apel dari kebunku.
Maka naga itu akan datang dan membawanya pergi.
Nexus menyesali keputusannya membiarkan putri memakan apel.
Apakah ada cara untuk membawanya kembali atau membalikan mantra si bijak tua itu?
Mantra itu tidak bisa dipatahkan atau dibalik sampai si bijak melakukannya sendiri.
Dan aku tidak akan pernah menginjak.
aku akan membaliknya

Kalau tidak, seluruh kerajaanku akan berubah menjadi abu.
Rajaku, tolong beri aku satu kesempatan.
Aku akan pergi ke hutan dan membawa putri kembali.
Baiklah, tetapi bawa Pangeran Mighty bersamamu.
Dia adalah pria yang sangat berani.
Sebenarnya aku berpikir.
Aku tidak bisa membayangkan pergi ke sana sendirian.
Dan dengan demikian mereka berangkat dengan kuda mereka tanpa prajurit.
Karena mereka tidak ingin membuat orang bijak menjadi lebih marah.
Mereka berkuda selama berhari-hari.
Dan akhirnya tiba di tempat di hutan di mana sang orang bijak tinggal.
Mereka turun dari kuda mereka.
Dan berjalan perlahan dan mantap agar tidak membuat suara.
Orang bijak itu duduk di luar gua.
Dan sedang dalam meditasi yang dalam.
Nexus dan Pangeran Mighty berjingkat melewati orang bijak.
Dan masuk ke dalam gua.
Di dalam gua gelap gulita.
Dan hanya mata merekalah yang bisa dilihat.
Kedua pria itu terus berjalan.
Dan akhirnya mereka mencapai tempat di mana mereka akhirnya bisa melihat cahaya.
Ketika mereka mendekati cahaya itu.
Mereka melihat Putri Alma berada di pelukan sang naga.
Oh, lihat, itu dia.
Tapi sudah terlambat.
Karena naga itu membuka matanya yang tajam dan mendongak.
Melihat kedua pria itu, dia meraung keras.
Lari atau dia akan melukai sang putri.
Keduanya berlari secepat mungkin.
Ketika mereka keluar dari gua.
Keduanya melarikan diri melalui semak-semak di dekatnya.
Dan ketika mereka jauh dari gua.
Mereka duduk di bawah pohon.
Untuk mengatur napas.
Pangeran Mighty mengambil sepotong roti.
Aku sangat lapar dan kau harus makan juga.
Kita belum makan berhari-hari.
Dan Pangeran Mighty memberikan roti itu pada Nexus.
Tepat ketika dia akan mengambil satu untuk dirinya sendiri.
Peri muncul di depan mereka.
Entah dari mana.
Tenanglah, aku hanya peri.
Tuan, boleh aku minta sepotong rotimu?
Nexus memberinya roti.
Tetapi Elvanso membiarkannya jatuh.
Tuhan yang baik, tolong ambil dan berikan padaku lagi.
Mengapa kau tidak bisa mengambilnya sendiri?
Jika kau tidak dapat menyelesaikan masalah sebesar roti itu.
Maka kau tidak layak untuk memilikinya.
Dan tepat ketika dia mengatakannya.
Elvanso berubah menjadi pria yang tampan.
Nexus dan Pangeran Mighty terkejut.
Terima kasih banyak, prajurit.
Namaku Vanzo dan aku keponakan orang bijak.
Bertahun-tahun yang lalu.
Pamanku yang adalah seorang lelaki pemarah.
Memantraiku dan istriku.
Dengan demikian mengubahku menjadi peri dan istriku menjadi naga.
Kemudian ketika dia tenang.
Dia mencoba membalikan mantra dengan membuat kita memakan apel yang paling manis di dunia.
Tetapi saat itu seorang raja ada di.
Di sini untuk berburu dan menginjak piring dan menjatuhkannya.
Itu pasti raja kita yang malang.
Katakan padaku, bagaimana mantranya bisa dipecahkan?
Ya, dia melihat ke gelembung ajaibnya dan mengumumkan bahwa suatu hari akan tiba.
Ketika seorang prajurit pemberani akan menolak untuk mengasihani peri.
Saat itulah mantra akan pecah.
Dan aku akan kembali ke bentuk manusia normal.
Tapi untuk menghentikan mantra istriku.
Kau harus mengorbankan dirimu di depan wujud naganya.
Tapi itu satu-satunya cara untuk membebaskan sang putri.
Aku siap, apa pun untuk rajaku.
Nexus masuk ke dalam gua.
Sang naga terbangun karena mendengar langkah kakinya.
Dan dia meraung dengan keras.
Nexus melangkah di depannya.
Saat itu, Putri Alma membuka matanya perlahan-lahan.
Nexus tidak melihat sang putri terbangun.
Dan dia berkata kepada naga.
Aku datang ke sini untuk mengorbankan diri di depanmu.
Sehingga kau dapat kembali ke bentuk manusiamu.
Dan Putri Alma dapat kembali ke kerajaan.
Mengatakan bahwa dia membungkuk.
Dan tiba-tiba ada kilatan cahaya yang berkilau.
Nexus mendongak dan melihat bahwa naga itu pergi.
Dan di depannya berdiri seorang wanita cantik bersama dengan Putri Alma.
Putri Alma, syukurlah kau baik-baik saja.
Putri Alma berlari seketika menuju Nexus dan memeluknya.
Oh Nexus, aku cinta padamu.
Saat itu, Pangeran Mighty, Vanso, dan orang bijak.
Datang berlari masuk dan melihat naga itu pergi.
Istri Vanzo Valina berlari ke arahnya dan memeluknya dengan erat.
Pangeran Mighty sementara itu menyadari bahwa Putri Alma mencintai Nexus dan bukan dirinya.
Dia tersenyum karena dia baik-baik saja.

Apa pun untuk memenangkan hatinya.
Dia layak mendapatkannya lebih daripadaku.
Orang bijak memberkati mereka semua.
Pangeran Mighty mengucapkan selamat tinggal pada Putri Alma dan juga Nexus.
Di kalian berdua, aku telah menemukan teman terbaikku.
Sampai kita bertemu.
Lagi.
Setelah mengatakan itu, dia pergi.

Lexus dan Putri Alma kembali ke kerajaan.
Dan raja merasa sangat gembira.
Dia mengumumkan pernikahan besar dan tidak lama kemudian Putri Alma dan Nexus menikah.
Kebun apel tidak lagi dibatasi oleh mantra dan dibuka untuk semua warga yang ada di kerajaan.
Dan untuk Raja Markus, ya.
Dia mengambil sepotong mangga.
Dan dia memakannya.